Hasil menabung 4 tahun guys.
Dari Polewali Mandar, Sulawesi Barat,
Seorang pria membuat kehebohan saat membeli satu unit sepeda motor baru.
Menggunakan 3 ember uang koin pecahan Rp500 dan Rp1.000. Mari kita angkat uangmu lagi GW.
Kedatangan sang pria ke dealer sepeda motor sembari membawa ember berisi uang koin.
Terekam kamera warga dan viral di media sosial.
Kejadian tersebut diketahui berlangsung pada Kamis kemarin.
Sejumlah petugas dealer sepeda motor dilibatkan untuk menghitung total nilai uang koin di dalam ember.
Saat dikonfirmasi Senin siang,
Ahmad Darwis, sang pemilik uang koin 3 ember, mengungkapkan.
Total nilai uang koin yang digunakan untuk membeli motor sebanyak Rp12.980.000.
Darwis harus menambah Rp20.000 untuk menggenapkan jumlah uang menjadi 13 juta.
Sebagai uang muka motor baru yang dibelinya.
sejak kami kembali ke indonesia
Kumpul itu, Pak, mulai kapan?
Sekarang kan tahun 2023, 2019.
Bawa saya ke sini, jadi akhirnya saya bawa.
Seandainya dia bilang tukar, pasti saya tukar.
Berapa nilainya, Pak, semua itu uang koinnya?
Darwis yang berprofesi sebagai wira swasta mengungkapkan.
Sepeda motor tersebut.
Dibeli untuk istrinya.